PT Freeport Indonesia memperkirakan cadangan tambang Freeport Indonesia masih ada hingga 2000.
Sementara untuk sumber daya diperkirakan masih tersedia hingga 2030.
Dilansir dari cnbcindonesia.com, perkiraan cadangan tambang Freeport Indonesia ini dihitung berdasarkan kegiatan produksi yang dilakukan saat ini.
Total cadangan biji perusahaan mencapai 1,8 miliar ton.
Selain itu, sumber daya tambang perusahaan diperkirakan mencapai 2,1 miliar ton biji.
Freeport didorong untuk meningkatkan eksplorasi agar cadangan terus bertambah.
Untuk melakukan eksplorasi tambang Grasberg, perusahaan menghabiskan biaya langsung untuk pengeboran sekitar 300 hingga 400 dolar Amerika.
Atau setara 4 hingga 5 juta rupiah per meternya.